Mama ngeledek atau gimana nih?
Bisa lah, Ma.
Aku sekarang masak telur aja bisa.
Telur apa telur mata sapi, dadar.
Jago aku mas sekarang.
Aldebaran Alfahri bisa masak telur.
Aku.
Ya, ini hadiah mama buat kalian berdua.
Makasih banyak ya, Ma.
Kamu jadikan Andin istri kamu seutuhnya.
Jangan ada keraguan lagi.
Terima kasih ya.
Makasih banyak ya, Ma.
Mama udah bikin ini semua untuk aku sama Mas Al.
Mama sayang sekali sama kalian berdua.
Sama kamu juga.
Kamarnya bagus banget.
Aku nanti malam bobo sama mama sama papa ya.
Boleh kan, Ma?
Boleh kok sayang.
Kan kamar ini kamar Rena juga.
Yaudah kalau gitu kalian siap-siap.
Mama sama Kiki udah siapin untuk.
Barbecue malam ini.
Lagi. Aduh, Michi lama banget sih.
Punya kekasih.
Sorry ya jadi nunggu lama.
Lama banget sih.
Yaudah yuk kita jalan.
nggak enak sama tansi
Rosa udah nungguin.
Emang harus ikut barbekyuan segala?
Ya, nggak harus sih.
Tapi kan kita udah diundang, gak?
Gak enak dong kalau nggak datang.
Gimana kalau kita ke tempat lain?
Itu kan tempat minum-minum, enggak?
Aku gak mau kalau ke sana.
Kok lu pede banget sih?
Lagian gue juga tahu kali.
Laki baik-baik untuk perempuan yang baik-baik.
Gue punya tujuan lain.
Gue pengen cari petunjuk siapa pembunuh Roy yang sebenarnya.
Tapi kenapa harus ke sana?
Lu tuh bawel banget sih.
Lu percaya sama gue.
Udah bawel banget sih jalan.
Udah dikasih marinasinya?
Belum sih tadi.
Kasih. Iya.
Udah ya. Tinggalin sini kuasnya.
Seru sekali bakar-bakarnya.
Buat apa itu, Ma?
Aduh, lagi ini olesin butter di sosisnya.
Bisa nggak mau aku bantuin?
Gak apa-apa udah.
Tuh si Uya sama Kiki sama Mirna udah mulai panggang dagingnya tuh.
Jadi kamu yang mau bantuin?
Kamu harus belajar.
Mama, kita main kembang api yuk.
Loh, kamu gak mau bantuin ini?
Mau main kembang api aja?
Tadi aku udah bantuin Oma.
Sekarang kita main kembang api.
Ya udah kalau gitu aku temenin Rena dulu ya.
sana main kembang api dulu
Main kembang apinya ya. Hati-hati ya.
Sini aku bantuin ya.
Mama ngeledek atau gimana nih?
Aku sekarang masak telur aja bisa.
Telur apa telur mata sapi, dadar.
Jago aku mas sekarang.
Aldebaran Alfahri bisa masak telur.
Aku sempat diajarin sama Andin.
Kalau papa kamu masih hidup pasti dia bakal heran dan bangga ya.
Karena setahu mama sama papa tuh.
Al paling anti masuk dapur.
Andin yang ngajarin kamu?
Merubah kamu banget jadi pribadi yang rajin masak.
Mama suka itu.
By the way, tadi waktu pulang sekolah.
Tapi waktu mama browsing, alamat klinik heksagonal kok nggak ada ya?
Waktu mama lihat, heksagonal itu nama lembaga tes DNA.
Kamu gak ajak Rena ke sana kan?
Ya enggak lah, Ma.
Ngapain aku ngajak Rena ke tempat tes DNA?
Sebut nama heksagonal ya?
Itu jadi di.
Waktu aku ngajak Rena ke tempat.
Itu memang di dekat klinik gigi itu ada semacam mural gitu, Ma.
Mungkin Rena salah baca.
Ya mungkin bacanya itu.
Mungkin dikira itu klinik giginya.
Padahal klinik gigi namanya Klinik Gigi Ceria.
Salah baca berarti ya.
Ya namanya anak kecil kan, Ma.
Apa pun juga dibaca sama Rena.
Udah semua, udah rata.
Belum sih, Ma.
Sebelah sini dong, olesin dong.
Ini barbecue sauce-nya.
Udah numpuk. Udah.
Yaudah sini kamu duduk.
Mama bawa ke Uya sini biar dipanggang.
Thank you Aldebaran yang sudah mau masuk dapur.
Saya udah ngobrol sama Pak Rafael.
Dan menanyakan beberapa informasi tentang Ricky, Pak.
Informasi apa yang kamu dapat?
Iya, menurut Pak Rafael.
Ricky itu belum menikah, Pak.
Dan punya banyak pacar.
Sampai jumpa.